Tiga Menteri Kabinet Kerja mewakili Presiden Joko Widodo menyambangi lokasi yang hancur akibat tsunami di Lampung Selatan Selasa siang.
Berdasar data Badan Penanggulangan Bencana Nasional BNPB, hingga Selasa siang jumlah korban meninggal dunia akibat tsunami di Selat Sunda sudah mencapai 429 orang.
Tiga pembantu presiden yaitu Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Menteri Kesehatan Nila Muluk, serta Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono.
Tiba di lokasi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Ketiganya datang untuk memantau lokasi yang terkena tsunami, serta mengecek kesiapan pemerintah dalam menangani korban bencana.
Semuanya sudah siap untuk penanganan kesehatan, dari Kemenses sudah turun, kemudian sinergi juga dari pemerintah daerah, Pak Bupati juga dengan Pak Gubernur juga sudah bergotong royong untuk membantu membuat dapur umum dan lain-lain. Untuk prasarana dan sarana yang rusak sampai saat ini masih didata.
Nanti dari PUPera akan membantu untuk membangun rumah yang rusak berat dan rusak yang sudah tercatat atau tervalidasi memang sudah tidak bisa dipergunakan lagi.
Hingga Selasa pukul 1 waktu Indonesia Barat, menurut Kapusdatin dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho,
Jumlah korban meninggal dunia dalam bencana tsunami yang terjadi di Provinsi Banten dan Lampung tercatat berjumlah 429 jiwa.
Jumlah ini masih dimungkinkan akan terus bertambah, mengingat proses evakuasi dan pencarian korban masih terus dilakukan.
Total 429 orang meninggal dunia, 1.485 orang luka-luka, 154 orang hilang, 16.082 orang mengungsi.
sementara hingga selasa pukul satu waktu indonesia barat menurut kapus datin dan humas bnpb sutopo purwono groho
Polri berhasil mengidentifikasi 204 jenazah korban tsunami di Selat Sunda.
Jenazah di antaranya sudah diserahkan kepada keluarga.
Dilansir cnnindonesia.com, Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo mengatakan,
Proses identifikasi jenazah korban didapatkan setelah tim DVI melakukan sidang rekonsiliasi.